Daeng Mangaji, kakek berusia 78 tahun warga Dusun Makmur, Kecamatan Tompobulu, Maros, Sulawesi Selatan ini,
Terpaksa ditandu menggunakan bambu dan sarung oleh anak-anaknya.
Sudah beberapa hari ia mengeluh sakit perut dan harus dibawa ke puskesmas yang berjarak sekitar 10 km dari dusun.
Warga di desa ini hidup terisolasi karena minimnya akses wilayah, kesehatan, dan pendidikan.
Tidak satupun kendaraan roda 4 bisa mencapai daerah ini.
Untuk membawa orang sakit atau warga yang melahirkan, jalan satu-satunya adalah dengan ditandu.
Ketika curah hujan tinggi, mereka bahkan harus memutar sejauh 15 km untuk sampai ke puskesmas karena sungai sering meluap.
Sejak sebulan lalu, TNI merintis jalan agar daerah ini bisa dilalui mobil.
Sementara itu, Daeng Mangaji ditandu sejauh 1 km sebelum dipindahkan menggunakan pick-up untuk mendapatkan perawatan medis.
Pengerjaan jalan dilakukan Kodim 1422 Maros dalam program TNI Manunggal Membangun Desa ke-100.
Sejak Indonesia merdeka, Pak, masyarakat di sini, terutama saya, Pak, baru melihat roda empat masuk ke di sini, Pak, ke wilayah ini.
Makanya sangat bersyukur sekali ya.
Sangat bersyukur dengan masyarakat di sini.
Sangat bersyukur Pak, karena sudah bisa roda 4 masuk di wilayah kami, Pak.
Prajurit TNI dibantu warga juga membangun rumah ibadah serta mengadakan kegiatan non-fisik seperti pemeriksaan kesehatan gratis dan mengajar di sekolah.
Kami atas nama pemerintah ini merasa bersyukur.
Ini betul-betul lokasi yang terisolir, lokasi yang masyarakatnya mengungkapkan.
Perasaannya kepada saya baru kali ini ada kendaraan yang masuk di lokasi ini.
Kita bangun dua masjid, masjid di Dusun Damak dan masjid di Dusun Makmur ini.
Kemudian rintisan jalan ada 2.120 meter sama ada 4 MCK, masing-masing menempel dengan masjid itu dua unit.
Di tengah pandemi, para prajurit yang ditugaskan ke wilayah ini pun harus bebas COVID-19.
Sembilan belas, memiliki sertifikat vaksin, dan menjalani tes PCR berkala.
Akses dibuka untuk meningkatkan ekonomi dan membangun fasilitas umum bagi masyarakat di daerah itu.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.